Setelah mengalahkan 7.000 peserta, tak tanggung-tanggung dari seluruh dunia ya. Ini ada kebanggaan kita bersama Nono.
Yang berusia 7 tahun asal Buraen, Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Menjadi jawara dunia kompetisi sempoa kategori anak-anak.
Iya, dan udah tadi udah kita omongin kan ya. Langsung saja sudah ada jagoan kita yang luar biasa ini.
Cesar Archangel Hendrix Meo Tunai yang lebih dikenal dengan panggilan Nono.
Good morning, Nono, hormat dulu kepada Bapak tentara nih. Hormat dulu dong. Wih.
Tentara kecil kita.
Selain itu kita juga ada Ibunda dari Nono. Selamat pagi, Bu. Good morning.
Dan juga ada Tutor dari Nono ya, yaitu Mbak Angel.
Semoga semua sehat-sehat di sini. Tapi yang pasti yang pertama senang sekali bisa ada Nono di sini.
Bisa ada Mama, bisa ada Mbak Angel juga di sini.
Pagi hari ini dan selamat ya Nono, juara satu loh.
Ini kalau dilihat-lihat dari bajunya.
Masih ngantuk kalau pagi-pagi ya.
Nono ini bajunya keren banget.
Katanya ini yang ngasih Mas Menteri Nadiem Makarim ya?
Gimana sih ceritanya waktu dikasih baju ini?
Mungkin boleh dari Mama dulu nih, Ma.
Gimana sih ceritanya nih waktu kemarin sempat ada pertemuan dengan Mas Menteri?
Apa.
Apa yang disampaikan saat itu?
Pertama-tama Pak Menteri, terima kasih karena sudah membimbing Nono untuk berprestasi.
Terus kedua, awalnya kami yang mau bertemu dengan Pak Menteri.
Tapi dengan bijaksana Pak Menteri bilang saya yang harus temui Nono.
Waduh, luar biasa.
Nono, kenapa sih suka belajar ini nih?
Suka belajar sempoa tuh kenapa?
Kenapa Nono suka belajar sempoa ini?
Karena aku lihat kan ini agak-agak susah.
Nggak ada angka-angkanya.
Kenapa? Tuh yang bikin?
Agar pintar ya?
Agak-agak ini ya.
Kan kalau biasanya kita bicara soal matematika, bicara soal sempoa.
Itu kan juga satu hal yang.
Bahkan kalau saya dulu salah satu mata pelajaran yang ditakutkan gitu menjadi momok gitu. Nah,
Nono kenapa nih malah suka nih?
Kenapa sih emangnya suka berhitung?
Karena matematika itu asik dan menyenangkan.
Oh, asik dan menyenangkan.
Emang asiknya itu ada di mana kalau melihat sempoa ini nih?
Caranya gimana sih caranya coba ajarin.
Tunjukin caranya gimana?
Oke, ada bikin.
oh ada yang bikin soal oke
kebetulan disini udah ada tutornya
Ditambah 16, ditambah 45, dikurang 23, ditambah 52, dikurang
41.
72. Jadi itu salah satu contoh. Wuh, luar biasa.
Boleh lagi, boleh lagi.
Nanti aja katanya.
Sekarang kita lebih pengen ngobrol-ngobrol dulu ya.
Mumpung ada Mbak Angie di sini.
Ada Bu Nur juga atau Mama Nur.
Mungkin Mama Nur boleh ceritain ya.
Nanti sambil cerita ditambahin juga sama Nono.
Awal mulanya tuh kan Mama Nur juga kan guru ya.
Di sekolah gitu.
Guru matematika juga.
Ngelatihnya tuh gimana sih?
Biar Nono tuh punya rasa cinta.
Bisa tertarik gitu sama matematika?
Awalnya itu pertama.
Yang harus kita buat itu.
Membangun kepercayaan diri anak.
Dengan melatih dia dari dalam rumah ya, Bu.
Jadi kami mengawali Nono itu.
Sejak usia 4 tahun itu.
Mengajarkan dia berdoa.
Sebelum dia bisa membaca.
Mungkin ini berlaku bukan hanya untuk Nono ya.
Untuk semua kita yang ada di Indonesia.
Karena kita Indonesia ini negara Pancasila.
Yang memiliki enam agama.
Dan kita membimbing anak-anak kita.
Sesuai dengan iman kepercayaan kita.
Dan Nono ini sejak kecil.
Sebelum dia bisa membaca tuh.
Sudah diajarkan doa-doa yang.
Sesuai dengan anutan Nono itu Kristen.
Setelah dia bisa membaca di usia 5 tahun.
Mulai membaca Alkitab.
Setelah itu kami mulai menanamkan.
Dan ketika sudah menjadi orang yang baik,
Yang selalu dibawa itu harus selalu rendah hati.
Nah, Mbak Angel, kalau untuk anak-anak gitu ya.
Misalnya yang belum seperti Nono.
Masih anak-anak baru gitu.
Memperkenalkan sempoa begini.
Itu treatmentnya bagaimana?
Agar anak tuh memang benar-benar menganggap bahwa.
Ini adalah sebuah permainan.
Yang juga bisa menambah ilmu bagi anak anak itu sendiri.
Iya, jadi kalau misalnya buat anak-anak,
Yang biasanya kita sebut istilahnya kita bukan belajar.
Kita bermain dengan alat cempok ini.
Jadi awalnya itu mereka memang belajar dulu.
Sebelum bisa belajar sempoa.
Mereka mengenal dulu angka 1 sampai 9.
Jadi tidak perlu bisa berhitung.
Justru lebih bagus kalau belum bisa berhitung. Oke.
Jadi hanya tahu angka 1 sampai 9.
Dan tahu mana angka yang lebih besar.
Nah, setelah itu kita kenalkan nih.
Dengan biji-biji sempoanya dulu.
Satu biji yang di bawah nilainya 1.
Dua biji berarti.
Kalau tiga biji berarti
Kalau 4 biji di bawah berarti?
Kalau yang di atas nilainya?
Jadi sampai kalau satu di atas, empat di bawah berarti 9.
Nah, jadi di awal tuh kita main-main dulu dengan bijinya ini.
Jadi nggak langsung ke penghitungannya.
Jadi step by step anak udah lancar.
Oh iya, kita kan seperti bermain ya jadinya di sini.
Baru pelan-pelan kita ajarkan mereka untuk berhitung tambah, kurang dari yang sederhana dulu.
Nah, terus kalau misalnya nggak ada sempoa gitu.
Kan kemarin Nano lomba kan tangannya begini-begini nih.
Gitu.
Oh, itu membayangkan sempoa.
Oh, jadi Nano membayangkan sempoa itu kayak ada di bayangan.
Terus tangannya langsung begini-begini gitu? Ya.
Oh, bayanginnya susah nggak sih?
Oh, gimana cara Nono membayangkan itu bagaimana?
Jadi kayak semuanya itu kayak ada di sini gitu ya.
Kayak di sini gitu.
Saya mau kasih tetap, tapi dia tetap di sini.
Oh, jadi kayak tadi.
Jadi kayak tadi Mbak Angel ngasih
Ini tambah segini, segini, segini gitu.
Jadi ini seolah-olah sempoa kayak Nono main sempoa gitu di sini ya.
Oh, luar biasa loh.
Nono ini ya Alfian, yang menarik adalah kalau kita lihat kan memang dia pakai baju tentara nih ya.
Karena memang cita-citanya katanya mau jadi tentara ya, Nono?
Kenapa sih pengen jadi tentara?
Karena tentara bisa perang.
Karena tentara. Wah, karena bisa
Membela negara ya.
Tapi selain itu juga tokoh favoritnya Nono katanya.
Ada mencipta mobil paling tercepat, kereta paling tercepat, pesawat paling tercepat.
Oke, berarti Nono mau menciptakan apa kira-kira?
Luar biasa. Anak hebat.
Nah, sebagai anak hebat, sebagai anak yang luar biasa, tentunya Om Alfian sama Tante Mevri juga pengen dong jadi orang yang hebat gitu.
Nggak mau kalah sama Nono nih.
Kita coba lihat soal dulu ya.
Nggak?
Ngajarin kita untuk bisa hitung-hitungan.
Coba ya, kita akan adu kemampuan untuk menghitung gitu ya. Oh, iya. Kalau Alfian kan biasanya Bisa, kan bisa jadi guru kecil.
kalau alfian kan biasanya
kayaknya kan bisa jadi guru kecil
Kecil. Nah,
Nono sekarang jadi gurunya kita, oke?
Jadi gurunya kita, oke?
Guru mantap.
Jadi guru oke.
Ini kita lihat soalnya dulu nih. Kita lihat soalnya dulu.
Kita akan berhitung bersama. Nanti mungkin Bu Enji di sini boleh jadi jurinya ya untuk membacakan soal juga.
Dimulai Bu Enji dibacakan biar kita berhitung juga ya, Nono.
47. Wah, belum, baru mau mulai ngitung.
Udah dijawab. Berapa jawabannya?
Jadi nanti biar Nono yang akan baca, Ibu Angie yang akan bacakan soalnya.
Oke, Nono mau lihat, mau
Mau lihat nggak
Oke, berapa? Coba sekarang. Coba.
Next soal yang selanjutnya boleh dibacakan Bu Enji. Kita sambil ngitung juga.
Dikurang 34 ditambah
103. 263. Hah? 263. Coba. 263. Udah ada di sini padahal, tapi kok.
Ini aku yang Yang serius.

Jadi sebenarnya Nono untuk materi yang dia belajar bayang memang baru sampai puluhan.
Kalau ratusan sebenarnya dia masih pakai sempoa. Oh.
Next kita belajar juga lagi.
Nah, coba Nono pakai sempol.
oh tidak mau ya
Tidak mau, tidak mau. Oke.
Silakan Bu, dibacakan.
Ini belum bisa. Sebentar. Iya.
Nono boleh pakai semuanya saja.

Iya, betul. Saya baru dapet ini, baru diketik.
Baru ngetik angka 15 belum kali.
Itu kenapa sih Nono, gimana caranya bisa sampai secepat itu buat menghitung? Kaget. Ini.
Sampai merinding ya. Gimana gimana mama ceritain, Ma? Bisa.
Materinya belum dipelajarin sebenarnya.
Jadi sebenarnya perkalian dua digit kali dua digit itu pakai sempurna.
Oh, biasa pake sampoa.
Dan tidak dicampur.
Belum, kita kan kalau di Sempoa materinya emang tambah kurang kali bagi, tapi bukan operasi campur.
Nah, jadi tadi sebenarnya soalnya di luar materi yang dipelajari Nono.
Nah, dengan melihat kemampuan ternyata dia bisa itu gimana?
Sebenarnya memang dia punya kemampuan di atas anak-anak rata-rata di sana ya.
Memang anaknya punya kemampuan itu dan memang mau belajar sih kayak gitu.
Boleh, mamanya masih sampai deg-degan loh karena ini adalah satu hal yang belum diajarin ya, Ma.
Mungkin terakhir Mama boleh berbagi tips untuk ibu-ibu di luar sana, karena kalau dari tadi tuh saya dapat pertanyaan-pertanyaan dari banyak ibu-ibu juga pada nanyain.
Gimana sih caranya agar anak seusia Nono ini bisa punya ketertarikan terhadap matematika, bisa punya kecintaan dan bisa fokus gitu?
Dan sabar gitu.
Yang pertama itu kan sudah saya bilang.
Dari pertama itu ya.
Pagi ini saya dapat kejutan, Bu, yang tadi soal terakhir itu saya juga kaget.
Tidak menyangka kalau dia bisa hitung seperti itu.
Ilmu pengetahuan itu yang pertama-tama diajarkan itu sumber ilmu pengetahuan itu takut Tuhan.
Yang kedua, setelah bisa ada kerendahan hati.
Nah, saya selalu dibilang sama Bu Lina, terus orang-orang Astra yang membimbing saya dalam membimbing anak-anak dalam karakter.
Ketika kita membimbing anak harus menggunakan hati.
Ketika kita menggunakan hati, otomatis seperti ada magnet terkontrol antara kita dan diri anak.
Jadi ketika kita berbicara, pasti otomatis connect ke otaknya toh, Bu.
Nah, ketika memberikan pengajaran NTT itu kan identik dengan kasar, kekerasan.
Tapi puji Tuhan, saya bertemu dengan orang-orang luar biasa.
oke luar biasa
Juga menjadi inspirasi ya buat semua ibu-ibu yang ada, orang tua yang ada di luar sana.
Sekali lagi selamat.
Keren terus ya.
Terima kasih, Mama.
Terima kasih banyak Mama Nuryati, Mbak Angie, Mikaela Marella yang merupakan guru Abacus Brain Gym.
Kemudian juga pastinya luar biasa apresiasi kita berikan kepada Nono.
Hormat deh pokoknya buat Nono.
Terus ya.
Terima kasih.
Banyak.
Sampai ketemu lagi.
Jangan bosan-bosan main ke sini ya.